Akan menyerahkan pelaku penyerangan kantor kepolisian sektor Penjaringan Jakarta Utara.
Kepada Detasmen Khusus Anti Teror 88 Mabespori.
Hal ini disampaikan Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya Jumat siang.
Pelaku menyerang Polsek Penjaringan, Jakarta Utara sekitar pukul 1 dini hari.
Seorang diri, pelaku tanpa identitas ini.
Memarkirkan sepeda motornya di depan Polsek Penjaringan.
Kemudian merangsek masuk.
Serta menyerang anggota polisi dengan menggunakan sebilah pedang dan pisau babi.
Saat kejadian, anggota lain yang melihat langsung melumpuhkan pelaku dengan tembakan.
Yang mengenai tangan pelaku.
Kasus penyerangan Polsek Penjaringan Jakarta Utara ini.
Kini sudah dikoordinasikan dengan Detasemen Khusus 88 Anti Teror Mabespori.
Untuk ditindaklanjuti.
Sementara satu orang anggota kepolisian yang mengalami luka.
Mendapatkan perawatan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Tadi malam sekitar jam 1.35 menit ya.
Ada seorang laki-laki yang mengendarai sebuah motor.
Yang memarkirkan kendaraannya di luar polsek.
Kemudian dia masuk ke penjagaan.
Dan dia membawa sebilah pedang dan pisau babi di situ.
Masih dalami ya, masih dalami sampai saat ini.
Kita masih mendalami kasus ini.
Sejauh mana, apakah ada keterlibatan atau tidak situ.
Melalui sambungan telepon.
Kita terhubung dengan Kapolsek Penjaringan AKBP Rahmat Sumekar.
Di Mapolsek Penjaringan, Jakarta Utara.
Selamat siang, Pak.
Bisa Anda ceritakan kembali kronologi penyerangan Polsek Penjaringan pada dini hari tadi?
Lalu bagaimana perkembangan penyidikan hingga siang hari ini?
Jadi tadi pagi pukul 1.30 dini hari.
Ada orang yang tidak dikenal.
Datang ke Polsek dengan membawa golok.
Buah, kemudian menyerang petugas.
Kemudian oleh petugas dirumpuhkan demikian, Mas.
Apakah sudah diketahui motif penyerangan tersebut?
Apakah benar memang informasi yang beredar?
Tersangka depresi dan sebenarnya berniat untuk bunuh diri, Pak?
Ya, jadi hasil kita, penyelidikan kita.
Sudah kita tanya ke kakak pelaku.
Ternyata pelaku ini mengalami depresi, Mas.
Jadi dia sudah lama tidak bekerja.
Kemudian dua kali operasi getah bening.
Tidak kunjung sembuh.
Kemudian ada yang mengatakan pernah gagal dalam masalah percintaan.
Semoga dia putus asa.
Sehingga dia ingin bunuh diri.
Tapi dengan cara menyerang petugas.
Sehingga ingin ditembak oleh petugas demikian, Mas.
Ya, Pak Rahmat, ini terkait dengan adanya.
Pelimpahan ataupun koordinasi dengan pihak Detasemen 88.
Tapi dengan tadi catatan penyidikan.
Tersangka merupakan orang yang mengalami depresi.
Apakah memang nanti ke depannya akan proses ini terus berjalan?
Ataukah cukup di kasus penyerangan dan kriminal murni, Pak?
Ini kita sudah koordinasi ke Densus.
Untuk tersangka ini tidak ada kaitannya dengan jaringan teroris mana pun.
Sementara ini masih kita anggap sebagai kriminal murni, Mas.
Baik, sementara itu bagaimana dengan kondisi Polsek Penjaringan saat ini, Pak?
Ada kerusakan, kemudian proses operasionalnya.
Ataupun kegiatan melayani masyarakat di sana masih berjalan seperti biasa, Pak?
Untuk kerusakan hanya pintu saja.
Pintu kaca pecah.
Kemudian untuk pelayanan kepada masyarakat tetap berjalan seperti biasa, Mas.
Ya, terkait dengan korban dari anggota Polsek sendiri.
bagaimana dengan kondisi polsek penjaringan

Untuk korban sendiri dari anggota.
Hanya luka sedikit di tangan, sudah bisa kembali beraktivitas.
Hanya luka kecil saja, Mas, sudah diobati tadi ke rumah sakit.
Ya, terakhir saat ini tersangka berada di mana?
Apakah di Polres Jakarta Utara ataukah masih berada di Polsek Penjaringan, Pak?
Untuk tersangka saat ini masih berada di Polsek Metro Penjaringan.
Kasus ini akan kita limpahkan ke Polres Metro Jakarta Utara.
Baik, terima kasih Pak AKBP Rahmat Sumekar.
Untuk informasinya terkait penyerangan di Polsek Penjaringan pada dini hari tadi.
selamat bertugas kembali pak
Sama-sama, terima kasih.